Sedikitnya 1.620 relawan akan menjalani uji klinis tahap 3 vaksin Sinovac.
Prosedur uji klinis dimulai Selasa 11 Agustus 2020 dan akan berlangsung selama 6 bulan.
Uji klinis tahap 3 vaksin Sinovac akan gelar di 6 titik di Kota Bandung.
Yaitu di Rumah Sakit Pendidikan Unpad di kawasan Eijkman.
Balai Kesehatan Unpad di Dipati Ukur, Puskesmas Garuda, Puskesmas Dago,
Puskesmas Ciumbuleuit, dan Puskesmas Sukapakir.
Tetapi sekali lagi ancaman COVID ini belum selesai.
Sampai nanti yang namanya vaksin itu bisa divaksinasikan kepada seluruh rakyat di tanah air ini.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil beserta Kapolda Jawa Barat dan Pangdam 3 Siliwangi.
Resmi mendaftar menjadi relawan uji klinis fase 3 COVID-19.
Saya, Pak Kapolda, dan Pak Pangdam juga mendaftarkan diri.
Sebagai relawan, Pak, dari 1.000.
600-an, sehingga menurunkan spekulasi-spekulasi dan provokasi yang tidak perlu.
Pada tahap awal uji klinis vaksin, calon relawan atau subjek akan melaksanakan tes kesehatan terlebih dahulu.
Sebelum nantinya akan diberi suntikan vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia.